Great Again dinilai oleh Koalisi Indonesia Kerja tidak kreatif dan juga plagiat.
Pasalnya slogan yang sama juga pernah dipakai oleh Donald Trump saat berlaga di Pilpres Amerika tahun 2016 silam.
Yaitu Make America Great Again.
Sebelumnya ketika berbicara di Rakernas Lembaga Dakwah Islam Indonesia.
Calon Presiden Prabowo Subianto sempat membahas slogan kampanye Presiden Amerika Serikat.
Kampanye Donald Trump yang menurutnya juga bisa diadopsi oleh Indonesia.
Cerdas, tidak kreatif, dan copy paste.
Sebagai pemimpin, menurut saya yang harus dibangun itu adalah karakter sendiri, punya prinsip sendiri.
Jadi punya gambaran sendiri soal Indonesia ke depan atau visi misi sendiri ke depan.
Nah, saya jujur aja khawatir.
Ini slogannya Trump dipakai, nanti kelakuannya yang suka apa namanya?
Pernyataan-pernyataan yang kontroversial, bahkan kebijakan-kebijakan yang rasis.
Yang ini juga nanti akan dipakai, dan itu berbahaya.